Insya Allah semuanya benar.
Itu banyak tempat-tempat yang mustajab.
Tapi bukan berarti kalau di sini doa kita nggak diterima sama Allah.
Allah itu maha mendengar, lagi maha melihat.
Ente berdoa aja kalau ente punya rezeki.
Ente datang tuh ke tanah suci.
Insya Allah apa yang ente hajatin diterima sama Allah.
Nih contohnya aneh.
Sepulangnya dari tanah suci.
Alhamdulillah rezeki ane ditambah sama Allah.
Bener, Pak Haji.
Dulu aneh ke tanah suci.
Cuma modal nekat doang, Ja.
Haji sebel nggak tuh?
Yaudah deh, hari ini kita bubar aja gak usah arisan.
Saya tuh udah gak mood.
Rasanya muka saya tuh ketampar tau gak?
Masa tukang kerupuk aja bisa pergi haji?
Kita nggak boleh kalah, ibu-ibu.
Kita harus kompak tahun depan naik haji.
Bagaimana caranya? Usahakan ingat.
Pak, Bapak kan kades.
Masa Kades belum pergi haji?
Gengsi tau gak sih, Pak?
Bu, siapa sih yang gak pengen haji?
Kita uang dari mana?
Ibu jangan mimpi.
Gajinya tidak seberapa.
Kita nggak punya uang.
Mikir dong, Pak, mikir.
Terserah dia mau gimana caranya.
Masa bapak yang kades kalah sama tukang jual kerupuk tuh, si Anissa?
Biarkanlah, Bu.
Mungkin Anissa dan Yusuf sudah punya persiapan sejak dulu.
Sehingga mereka bisa pergi haji.
Atau mungkin mereka bisa mendapatkan rezeki.
Semua sudah diatur, Bu.
Bapak kalau dipanggilnya Pak Haji Kades.
Jadinya tuh mewah gitu kedengerannya.
Masa Bapak nggak mau?
Masya Allah, Bu.
masya allah bu
Bukan untuk Ria.
Atau untuk bermegah-megahan.
Ah, aku nggak peduli deh, Pak.
Pokoknya kita harus pergi haji.
Bapak kan kades.
Yang penting kita punya uang buat pergi haji.
Kalau Bapak nggak menuhin keinginan aku,
Bapak akan menyesal seumur hidup.
Ibu mau ke mana?
Jawab aku, Bu.
Aku mau pergi dari rumah ini.
Ibu jangan pergi.
Kita kan bisa bicarakan ini dengan baik-baik.
Kamu gak mau penuhi permintaanku.
Kamu keterlaluan, Pak.
Aku mau kita naik haji supaya nggak kalah dengan si Anissa dan Yusuf.
Bu Sari dan Bu Reni.
Sama seperti kita.
Aku mau modal kita kembali dengan utuh.
Bangun dong. Nanti subuhnya.
kok ada yang unfinished
Haji. Terserah Bapak deh.
Pokoknya kita harus pergi haji.
Jadi Bapak nggak mau cari cara?
Supaya kita bisa pergi haji.
Ya udah, kalau gitu aku minta cerai. Astagfirullah, Bu.
Ibu bicara apa sih?
Ah, udah deh, Pak.
Bapak akan lakukan apa yang Ibu suruh.
Kapan Bapak mau bangkit lagi, Pak?
Ibu tuh bosan ngeliat Bapak seperti ini.
Terus tiap hari.
Bapak nggak ada kerjaan.
Gak punya duit lagi.
Sejak usaha Bapak bangkrut.
Bapak benar-benar drop.
Bapak juga bingung harus gimana lagi.
Bapak tuh jangan ngajak ibu ikut stres.
Bapak yang bangkrut.
Ibu yang diajak pusing.
Ibu tuh pengen naik haji.
Tukang kerupuk itu aja bisa naik haji, Pak.
Masa kita enggak?
Pak, Ibu tuh serius.
Makanya Bapak jangan di rumah terus.
Sana Bapak bergaul, cari kerja.
Keluar kamu, Ja.
Bapak harus gimana nih, Bu?
Terserah Bapak deh. Ibu nggak mau tahu.
Ya udah Bapak buka.
Cepet bayar utang lo.
Pak, Pak, Pak.
Tolong lepasin suamiku, Pak.
Kita pasti akan bayar kok.
Kamu sudah sering berbohong.
Kamu bakal mati. Ingat itu ya. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam.
Bang Jaja, kenapa ente
Tadi nggak ikut sholat.
Allah itu maha mendengar, lagi maha melihat.
Kalau ente punya rezeki.
Ente datang tuh ke tanah suci.
Insya Allah apa yang ente hajatin diterima sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sepulangnya dari tanah suci.
Alhamdulillah rezeki ane ditambah sama Allah.
Bener, Pak Haji.
Ente nggak percaya banget sama aneh.
Dulu aneh ke tanah suci.
Cuma modal nekat doang, Ja.
Tapi di sono aneh berdoa sungguh-sungguh.
Begitu sampai Baitullah.
Ane doa sejadi-jadinya.
Berikan ane rezeki yang banyak.
Yang halal, yang barokah, yang thayyibah.
Sepulangnya, ane pulang dari tanah suci.
Rezeki ane ditambah sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ente juga bisa begitu, Ja.
Serius, Pak Haji? Ah, elah ente serius.
Beneran ini mah.
Tapi kuncinya cuma satu.
Yaudah kalau gitu, ane pulang dulu.
Ada kabar gembira, Bu.
apa sih pak
Aduh, ada apa sih, Pak?
Bapak pengen naik haji.
Supaya Bapak bisa berdoa di sana.
Agar utang-utang Bapak cepat lunas.
Dan Bapak mau berdoa sama Allah.
Supaya ada jalan.
Kalau kita berdoa di tanah suci.
Doa kita pasti dikabul Allah, Bu.
Dia aja nekat pergi tanah suci.
Pulang-pulang doanya dikabulkan.
Tunggu apa lagi, Pak?
Kita harus naik haji tahun depan.
Jangan mau kalah sama si Yusuf sama Anissa.
Uang dari mana, Bu?
Kita cari pinjaman aja, Pak.
Buat naik haji.
Kalau perlu kita pura-pura.
Bohong.
Uang kita tuh kecurian.
Kita minta bantuan deh.
Sama jamaah-jamaah yang lain.
Ibu pura-pura pakai cadar.
Ibu pura-pura ngemis.
Di sana kan banyak yang dermawan, Pak.
Jauh-jauh ke tanah suci.
Cuma pura-pura jadi pengemis.
Kita dapat gelar haji.
Bapak bisa berdoa sama Allah.
Supaya utang-utang Bapak tuh cepet lunas.
Dan kita berusaha cari modal duit.
Dengan cara mengemis.
Atau apa aja deh, Pak.
Bapak dan ibu-ibu.
Kita harus selalu.
Tawakal pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jangan sampai dunia ini.
Membuat hidup kita jadi larut.
Karena hanya akhiratlah.
tempat kita berada di dunia ini
Tempat tinggal kita untuk selama-lamanya.
Bapak-bapak dan ibu-ibu.
Saya tinggal sebentar.
Aku ini juga kan baru ceramah.